Untuk menarik minat anak-anak supaya tidak takut divaksin.
Sentra vaksinasi COVID-19 di SD Negeri Duren 31, Pancoran, Jakarta Selatan.
Menyiapkan badut untuk menghibur para siswa yang akan mengikuti vaksinasi.
Badut ini mulai menyapa para siswa yang datang didampingi orang tua saat registrasi.
Proses screening hingga menemani di ruang vaksinasi.
Meski demikian, masih ada beberapa anak yang menangis karena takut disuntik.
Sakit nggak? Coba lihat. Wah, pinter banget gitu.
Kenapa akhirnya mau divaksin, biar apa?
Teman-teman berani ya, soalnya kalau kita divaksin nanti bisa jalan-jalan dan juga sehat. Sehat. Yeay.
Tak hanya anak-anak yang antusias, orang tua siswa ikut merasa senang.
Karena putra-putrinya bisa mendapatkan vaksinasi COVID-19 di sekolah.
Antusias sih, seneng banget soalnya pas pertama kali dia infoin di sekolahan.
Ini anaknya juga langsung mau, terus saya juga langsung setuju aja sih.
Nggak ada kekhawatiran dari orang tua?
Karena saya duta vaksin di perusahaan, jadi enggak, saya malah ngedukung.
Sebelum melaksanakan vaksin, sekolah telah melakukan sosialisasi kepada para orang tua.
Termasuk mengetahui siswa yang memiliki komorbid.
Atau mereka yang sedang sakit saat pelaksanaan vaksinasi.
Siswa yang belum bisa vaksin.
Bisa menghubungi petugas di puskesmas setempat untuk konsultasi lebih lanjut.
Sebelum kami mengadakan kegiatan ini, yang pertama adalah kami sampaikan dulu.
Sosialisasi dengan guru-guru, kemudian sosialisasi dengan orang tua murid melalui Zoom meeting.
Sentra vaksinasi COVID-19 untuk anak juga dilaksanakan di SD Negeri Pelamampang 03 Pagi, Jakarta Selatan.
Anak-anak hanya merasa parno aja ya, karena anak kecil kan takut dengan jarum suntik.
Tapi setelahnya ya aman-aman aja sih.
Pemerintah melaksanakan kick-off vaksinasi COVID-19 untuk anak usia 6 hingga 11 tahun mulai 14 Desember 2020.
Untuk wilayah Jakarta, menurut Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan,
Ada 1,1 juta anak usia 6 hingga 11 tahun menjadi target sasaran vaksinasi COVID-19.
Arman Helmi, Andriawan Saputra, Jakarta.